Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra di RSPI Sulianti Saroso.
Bagaimana kondisi terkini dua warga Depok yang terjangkit corona?
Apakah ada pernyataan resmi dari pihak rumah sakit di sana?
Ya, selamat malam Rifana.
Sejak siang hingga sore ini memang belum ada pernyataan terbaru.
Baik dari pihak rumah sakit ataupun utamanya ada Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril.
Terakhir kami mendapatkan informasi pada siang tadi bahwa kondisi kedua pasien dalam kondisi stabil.
Kemudian juga sadar sepenuhnya, juga masih terus dipantau soal demamnya memang masih ada.
Tapi dari pihak rumah sakit tidak menyebutkan berapa derajat Celcius seperti itu.
Gejala batuknya sudah berkurang dan sesak nafas juga sudah mulai berkurang.
Artinya memang dari pihak rumah sakit ini bisa melakukan surveillance tracking.
Bisa menanyakan seperti itu.
Selama mereka setelah menemui warga negara Jepang tersebut.
Mereka kemudian bertemu dengan siapa saja, lokasi di mana saja.
Dan ini tentu saja bisa menjadi salah satu upaya pencegahan dari pihak.
Terutama Kementerian Kesehatan untuk bisa mencegah penyebaran dari COVID-19 atau virus corona ini.
Dan memang sejak sore hari tadi saya melihat di sekitar ruang isolasi ini sudah ada dua diduga pasien lagi.
Yang masuk ke dalam ruang isolasi.
Yang pertama adalah ambulans yang berasal dari Depok.
Ini diduga berasal dari rumah orang tua ataupun rumah pasien yang sudah terkonfirmasi terkena coronavirus tersebut.
Belum diketahui identitasnya karena belum ada pernyataan resmi.
Tapi kami melihat memang ambulans tersebut masuk dan membawa pasien.
Dan pasien tersebut dimasukkan ke dalam ruang isolasi.
Dan yang kedua tadi sekitar pukul.
Juga ada satu lagi.
Ambulans bertuliskan dari Kecamatan Kebayoran Baru.
Ini juga masuk ke dalam ruang isolasi.
Namun kami belum bisa memastikan identitas.
Tentu saja ini tidak akan dibuka.
Apakah perempuan atau laki-laki.
Tapi terkonfirmasi bahwa ada satu pasien yang dibawa ke ruang isolasi.
Dengan menggunakan ambulans dari rumah sakit ataupun dari Kecamatan Kebayoran Baru.
Jadi bisa dikatakan sejauh ini sudah ada dua pasien yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Kemudian ada dua diduga pasien juga yang dibawa masuk ke ruang isolasi.
Tentu saja untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Ya Angga, berapa lama rencananya kedua pasien yang sudah positif ini akan diisolasi di RSPI Sulianti Saroso?
Ya, bagi pasien yang sudah terkonfirmasi positif virus corona ini,
Rifana, memang yang paling utama adalah untuk meningkatkan sistem imunitas mereka.
Artinya memang sejauh ini.
karena kalau pasien yang sudah positif
Vaksin ataupun obat yang terbukti bisa menyembuhkan virus corona.
Artinya satu-satunya cara adalah dengan membuat sistem imunitasnya kembali baik seperti itu.
Jadi nanti setelah dianggap imunitasnya baik, kemudian dilakukan tes kembali dua kali dengan jeda waktu tertentu.
Baru ketika sudah dinyatakan negatif dalam dua kali pemeriksaan boleh dibolehkan pulang.
Jadi memang tidak ada batasan waktu kapan dua pasien yang sudah positif ini diperbolehkan pulang.
Memang utamanya bagi kedua pasien ini adalah ditingkatkan imunitasnya.
Dan yang kedua adalah mencegah penyebaran lebih lanjut seperti itu.
Artinya memang mereka masih harus ditempatkan di ruang isolasi khusus yang hanya bisa dikunjungi oleh petugas kesehatan.
Jadi keluarga ataupun pihak-pihak lain ini tidak bisa masuk ke dalam zona merah.
Itu adalah zona khusus bagi para petugas kesehatan yang bisa berinteraksi tentu saja dengan alat pengaman diri yang sudah sesuai standar WHO.
Ya Angga, meskipun sudah dinyatakan positif, apakah kedua pasien suspek corona ini akan kembali menjalani tes pengecekan spesimen?
Ya, tentu saja Rifana, artinya tadi ketika memang dua pasien ini dites terus-menerus seperti itu.
Mulai dari gejala klinisnya, simptomnya, apakah batuknya sudah berkurang, kemudian juga demamnya sudah berkurang.
Dan nanti akan tetap terus dilakukan tes sampai memang dinyatakan bahwa setelah dua kali.
Tes ini sudah negatif, virus coronanya sudah bisa dikatakan mati seperti itu.
Baru setelah itu nanti bisa keluar seperti itu dari rumah sakit.
Artinya untuk keluar dari rumah sakit tentu saja masih akan dilakukan tes kembali selama beberapa hari ke depan.
Ya, terima kasih Angga Dwi Putra, produser lapangan CNN Indonesia atas laporan lengkap Anda. Selamat bertugas kembali.